Kemudian yang ketiga.
Saudara Andi Taufan Garuda Putra.
Umur 32 tahun.
Bergerak di dunia entrepreneur.
Banyak meraih penghargaan atas inovasinya.
Termasuk atas kepeduliannya terhadap sektor-sektor UMKM.
Menjadi CEO di PT Amarta.
Saya kenal beliau saat urusan fintech.